Kasus COVID-19 di Bangkalan, Madura yang meningkat membuat Wali Kota Surabaya.
Mengeluarkan kebijakan blokade Jembatan Suramadu.
Dibantu kepolisian dari Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Ribuan kendaraan baik roda 2 dan roda 4 yang datang dari Bangkalan menuju Surabaya.
Diminta berhenti dan wajib mengikuti swab antigen yang dilakukan oleh Dinas Kesehatan Kota Surabaya.
Dalam waktu 30 menit, swab antigen dilakukan.
Ditemukan 5 orang pengendara yang positif COVID-19.
Dan langsung dibawa ke tempat karantina Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi menyatakan.
Sudah melakukan koordinasi dengan Gubernur Jawa Timur Pangdam 5 Brawijaya.
Kapolda Jatim, serta Bupati Bangkalan terkait blokade Suramadu dan wajib swab antigen ini.
Blokade dilakukan karena tiga kecamatan di Bangkalan, Madura.
yakni kecamatan bukit jawa timur
Bangkalan, Klampis, dan Arosbaya di lockdown karena tingginya kasus COVID-19.
Kebijakan blokade akses Suramadu ini sempat mendapatkan protes dari pengendara.
Karena petugas swab yang dinilai terlalu lama melayani.
Saya mungkin adik ini karena ini anak saya ini nangisnya dari jeri-jeri dari tadi. Jadi kalau bisa minta tolong nggak ada swab mau langsung kalau bisa. Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.